Mei mendatang pengajuan kasasi dan peninjauan kembali Mahkamah Agung.
Dilakukan secara daring melalui aplikasi Siap MA.
Ketua Mahkamah Agung Muhammad Syarifuddin menjelaskan.
Penggunaan aplikasi Siap MA dilakukan untuk meningkatkan efektivitas.
Kini masyarakat tinggal mengirim berkas melalui aplikasi.
Membanggakan kita dalam pelayanan kepada masyarakat ini, tadi sudah disebutkan masyarakat bisa mengajukan kasasi, bisa mengajukan PK.
Tanpa harus datang ke pengadilan, itu yang pertama.
Yang kedua, pengiriman berkas itu sendiri.
Baik pengiriman dari pengadilan pengaju ke Mahkamah Agung.
Maupun dari Mahkamah Agung ke pengadilan pengaju.
Itu tidak perlu lagi menggunakan hard copy.
Itu artinya kita tidak perlu lagi menggunakan biaya pengiriman.
Waktu yang lama, rentan hilang.
Tapi hanya dengan satu tekanan tombol saja.
Dalam hitungan detik, berkas itu sudah sampai ke pengadilan pengaju.
Untuk putusan, berkas putusan, dan untuk pengiriman ke Mahkamah Agung.
Hanya dalam hitungan detik juga sudah sampai di Mahkamah Agung. Pembagi.
Selain itu, aplikasi Siap MA juga terintegrasi dengan aplikasi SIPP.
Atau Sistem Informasi Penelusuran Perkara Mahkamah Agung.
Aplikasi Siap MA juga diperkirakan bisa menghemat anggaran hingga 13 miliar rupiah.
Hal itu karena seluruh pengiriman berkas dilakukan secara elektronik.
Sehingga biaya pencetakan dan pengiriman berkurang.
Selain itu, aplikasi Siap MA juga akan mendukung proses pelayanan yang bersih dan transparan.
Ada beberapa tujuannya. Yang pertama adalah mempermudah pelayanan.
Kemudian yang kedua tentu menerapkan azas peradilan yang cepat.
Karena dengan pengiriman secara
Itu berarti tidak menggunakan pengiriman secara manual.
Yang perlu membutuhkan biaya yang sangat tinggi.
Diharapkan ke depannya penggunaan aplikasi Siap MA.
Dapat meningkatkan kinerja Mahkamah Agung.